Pernikahan dari Kaesang dan juga Erina Gudono ini memang menjadi tradisi yang baru di keluarga Presiden Joko Widodo.
Pasalnya Presiden Joko Widodo sendiri memiliki gedung serbaguna sendiri di Solo dan untuk pernikahan dari putra sulungnya.
Kemudian putri keduanya ini dilaksanakan di gedung pribadi atau yang biasa disebut dengan Graha Saba, gedung serbaguna di Solo.
Nah, untuk perhelatan pernikahan dari Kaesang dengan Erina Gudono ini dilaksanakan di Pura Mangkunegaran atau biasa juga disebut dengan Puro Mangkunegaran.
Nah, bagaimana sebenarnya Pura Mangkunegaran ini sebelumnya, ini akses publiknya? Kita sudah bersama dengan Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangkunegara X.
Kanjeng Gusti, selamat malam. Terima kasih sebelumnya atas kesempatannya.
Ini banyak masyarakat yang
Mulai mengenal dari Puro Mangkunegaran ini ketika pernikahan dari Kaesang dan juga Erina Gudono.
Boleh dijelaskan sebelumnya ini bagaimana akses ke publiknya, Gusti?
Baik, Mbak. Jadi Puro Mangkunegaran sendiri kami ya sudah berdiri sejak tahun 1757 ya.
Jadi saat ini hingga hari ini sudah berjalan hampir 266 tahun, waktu yang cukup lama ya.
Jadi untuk akses ke publik sendiri bagaimana Mangkunegaran selama ini kami juga sudah mencoba untuk membuka ya sebetulnya.
Untuk waktu yang sebenarnya sudah cukup lama dengan kegiatan kebudayaan maupun wisata berbasis kebudayaan itu sudah sesuatu yang dilakukan untuk waktu yang cukup lama.
Namun bagaimana ke depannya ini tentu kan pertanyaan bagaimana Mangkunegaran setelah ini. Bagaimana Mangkunegaran bisa terus berkembang.
Dan bisa terus berperan, bisa terus hidup dan berkembang sesuai dengan perkembangan zaman.
Artinya setelah pernikahan ini apakah juga dibuka untuk publik?
Karena setahu saya ini juga menjadi destinasi wisata.
Betul. Jadi tentu di Mangkunegaran sendiri kita ada ruang yang terbuka untuk publik dan tentu ada yang tidak juga. Jadi.
Tapi bagaimana ruang yang terbuka untuk publik ini, rencana kami yang kami sudah kembangkan dari beberapa bulan ini adalah bagaimana di Mangkunegaran ini untuk membangun suatu ruang budaya.
Ruang budaya dalam artian bagaimana Mangkunegaran ke depannya selain berkembang untuk Mangkunegaran tapi juga.
Bagaimana Mangkunegaran juga bisa turut berkontribusi juga untuk kehidupan dan kebudayaan di masyarakat luas sebetulnya.
Seperti yang kita berada saat ini di Taman Pracima ini, bagaimana taman ini merupakan taman yang kita hidupkan kembali sebetulnya.
Terinspirasi dari apa yang dibangun oleh Eyang Buyut saya Mangkunegoro ke-6 dan Mangkunegoro ke-7.
Dan ini kita hidupkan kembali bagaimana Pracima ini harapannya bisa menjadi suatu ruang budaya.
Ruang pertemuan antara Mangkunegaran dengan publik.
Bagaimana di sini menjadi tempat berkumpul, tempat berdiskusi, dan tempat untuk bagaimana Mangkunegaran bisa dengan sebaik-baiknya memperkenalkan kebudayaan.
Dan bagaimana harapannya tentu masyarakat juga bisa menjadi bagian dari kebudayaan itu dan bisa bersama-sama kita menguri-nguri, menjaga, dan mengembangkan kebudayaan.
Kanjeng Gusti, ini kan Pura Mangkunegaran benar-benar bertambah populer pasca pernikahan dari Kaesang dan juga Erina.
Kita tahu di media sosial banyak yang bertanya.
Ah, pengen juga ini main ke Pura Mangkunegaran.
Ini pastinya akan ramai masyarakat yang sebelumnya belum tahu Pura Mangkunegaran akan datang ke sini.
Pesan dari Kanjeng Gusti untuk masyarakat nanti yang semakin ramai datang ke sini?
Ya, kalau semakin banyak masyarakat yang mengetahui dan mau belajar dan melihat Mangkunegaran, tentu itu sesuatu yang positif tentunya.
Jadi kami tentu sangat senang untuk bisa menyambut teman-teman semua untuk bisa hadir.
Di Mangkunegaran dan melihat Mangkunegaran.
Tapi harapannya tentu tidak hanya datang dan melihat, ke depannya juga bagaimana kita bersama-sama bisa merawat, kita bisa terus menguri-nguri kebudayaan khususnya di Mangkunegaran.
Dan bagaimana ke depannya kita bisa lestarikan kebudayaan Jawa.
Dan untuk bisa terus hidup dan menjadi bagian dari kehidupan sehari-hari di masyarakat.
Jadi bagaimana tentu.
Ya, kami percaya untuk menjaga atau melestarikan kebudayaan itu kan tanggung jawab.
Bukan hanya tanggung jawab dari Mangkunegaran ataupun pusat budaya-pusat budaya lainnya.
Tapi ini merupakan tanggung jawab kita bersama-sama sebagai masyarakat Indonesia, sebagai ya jati diri dan identitas kita.
Jadi ya ini bagaimana ya ke depannya bersama-sama kita lakukan.
Baik, Gusti, luar biasa.
Terima kasih sekali lagi atas akses untuk publik untuk lebih mengenal budaya Pura Mangkunegaran.
Terlebih sekali lagi untuk tujuan.
Nguri-nguri budaya atau melestarikan budaya Jawa.
Terima kasih Kanjeng Gusti.
Jadi memang pelaksanaan dari pernikahan Kaesang dan juga Erina Gudono ini sekali lagi memiliki tradisi yang berbeda.
Karena tidak menggunakan gedung pribadi milik dari Presiden Joko Widodo.
Yang selama ini memang disewakan untuk umum atau gedung serbaguna.
Salah satu alasannya ini cukup menarik.
Karena ternyata pada tanggal pernikahan Kaesang dan juga Erina ini ternyata sudah di booking oleh masyarakat yang memesan.
Atau calon pengantin yang sudah memesan.
Dan Presiden Joko Widodo sendiri.
Sudah mengkonfirmasi bahwa meskipun pemilik ini bisa untuk meminta yang menyewa bergeser hari.
Namun lebih memilih untuk tidak menggesernya.
Wida Subianto Agadipa, Puro Mangkunegaran, Surakarta, Jawa Tengah.